Menyusul adanya keluhan dari masyarakat terkait mahalnya harga tiket.
Asosiasi maskapai yang tergabung dalam Indonesia National Air Carriers Association atau INACA akan menurunkan harga jual tiket pesawat.
Dilansir dari laman detik.com, Ketua Umum INACA I Gusti Ngurah Askhara Danadi Putra mengatakan bahwa asosiasi telah mendengar keluhan masyarakat terkait mahalnya harga tiket pesawat rute domestik.
Sehingga maskapai setuju untuk menurunkan harga.
Ia juga menyatakan bahwa maskapai sejak minggu lalu sudah mulai menurunkan tarif harga rute domestik di beberapa rute penerbangan.
Seperti rute Jakarta Denpasar, Jakarta Jogja, serta Jakarta Surabaya.
Adapun penurunan harga untuk beberapa rute domestik lain seperti Jakarta Padang, Jakarta Pontianak, dan rute yang lain akan berlangsung mulai hari ini atau besok.
Naiknya harga tiket pesawat rute domestik dikeluhkan para penumpang moda transportasi udara.
Harga tiket pesawat antar kota di dalam negeri dianggap lebih mahal ketimbang tiket pesawat ke luar negeri.
Agus dan keluarga yang ditemui di Bandara Soekarno-Hatta Minggu siang mengaku kerap bepergian dari Jakarta ke Pulau Batam menggunakan pesawat.
Namun beberapa pekan terakhir harga tiket yang harus ia bayarkan lebih tinggi dari biasanya.
Agus mengira kenaikan harga terjadi karena masa
Saat libur Natal dan Tahun Baru.
Tapi hingga kini harga tak kunjung turun.
Kenaikan harga tiket dirasa makin berat karena tarif bagasi turut dibebankan ke penumpang oleh sejumlah maskapai dengan pelayanan minimum atau low cost carrier.
Memang ada kenaikan dan kenaikannya cukup tinggi ya.
Biasa 500 lah rata-rata, sekarang udah di atas 1 juta.
Saya tak tahu, mungkin ada fixation juga mungkin.
Lalu tanggapannya gimana Pak dengan adanya kenaikan harga ini?
Apalagi beberapa maskapai seperti Lion juga memberlakukan harga bagasi. Iya.
Pasti berat ya untuk rakyat ya.
Karena kita, saya terutama sering ini juga.
Sering jalan keluar daerah, keluar negeri dengan pesawat juga kan.
Kalau kami di Batam ya biasalah sering Singapura, sering ke Malaysia ya.
Makanya saya juga heran kan kalau justru ke dalam negeri kita lebih berat sebetulnya.
terima kasih repetitif silahkan